2023 rata-rata meningkat 9-11% jika dibandingkan tahun 2022 lalu.
Untuk kendaraan yang keluar Jakarta melalui gerbang tol Cikampek Utama meningkat sebesar 11,33%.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
Meningkat sebesar 9,7% atau sebesar 574.274 kendaraan.
Dibandingkan periode Nataru tahun lalu. Berbeda dengan di Bali, calon penumpang terus memadati Bandara Internasional I Gusti Ngurah Rai Bali pada Senin pagi.
Calon penumpang didominasi oleh wisatawan domestik yang akan kembali pulang ke daerah asalnya.
Setelah menikmati libur akhir tahun di Bali.
PT Angkasa Pura I Bandara Igusti Ngurah Rai mencatat pada tanggal 1 Januari.
Jumlah penumpang penerbangan domestik yang meninggalkan Bali sebanyak 19.904 orang.
Karena besok kerja ya, karena udah masuk cutinya udah habis, masuk kerja, jadi memang kita spend waktunya hari ini.
Libur Natal dan Tahun Baru kali ini berbeda.
Karena pemerintah sudah mencabut pemberlakuan pembatasan kegiatan masyarakat.
Dan warga ingin menikmati hari libur usai 2 tahun melewati masa pandemi.